Tepat pada pukul 13.45 waktu Indonesia Barat, Ketua Umum PDI Perjuangan mengumumkan atau mendeklarasikan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden di pemilu 2024 yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Dan berikut ini profil singkat dari Ganjar Pranowo.
Ganjar Pranowo merupakan politikus yang berasal dari PDI Perjuangan.
Dirinya lahir pada 28 Oktober 1968 di Karanganyar, Jawa Tengah.
Ganjar menempuh pendidikan S1 di Universitas Gadjah Mada dan melanjutkan pendidikan S2 di Universitas Indonesia.
Karir politiknya dimulai saat ia bergabung dengan Partai Banteng pada Orde Baru.
Di mana Ganjar pernah menjadi anggota DPR selama dua periode.
Pada periode 2004 sampai dengan 2009, ia menjadi anggota Komisi 4 DPR RI untuk bidang pertanian, perkebunan, kehutanan, perikanan, dan pangan.
Kemudian pada periode selanjutnya,
Ganjar Pranowo menjadi Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Dan di tahun 2009 dirinya sempat menjadi anggota panitia khusus angket Bank Century di DPR RI.
Disusul dengan menjadi tim pengawas Bank Century selama 2010 sampai ke 2013.
Bicara soal puncak karir dari Ganjar Pranowo ini terjadi pada 2013.
Saat dirinya terpilih menjadi Gubernur Jawa Tengah.
Saat itu berpasangan dengan Heru Sujatmoko.
dirinya kembali menjadi gubernur jawa tengah untuk periode dua ribu delapan belas dua ribu dua
Berpasangan dengan Taj Yasin Maimun.